Dari hambatan industri mebel yang tak kunjung terurai, Presiden Joko Widodo berharap penjualan terus naik.
Harapan ini seiring digelarnya pameran furnitur di Jakarta.
Menghadiri pameran industri furnitur internasional di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Presiden Joko Widodo berharap industri mebel tanah air menunjukkan tren positif dari sisi penjualan.
Meski demikian, Jokowi mengakui saat ini industri mebel sedang menghadapi kesulitan bahan baku.
Salah satunya suplai rotan yang masih minim.
Jokowi menyebut industri mebel rotan di Cirebon, Jawa Barat sudah terkena imbasnya.
Pasalnya, pasokan rotan dari Sulawesi Tenggara belum sepenuhnya pulih.
Akibat bencana gempa dan tsunami dari pemasok Sulawesi Tengah.
Ada sebuah peningkatan, terutama di sisi desain.
Meningkat dan tadi beberapa buyer juga menyampaikan ada.
Peningkatan desain yang sangat baik. Saya kira ini.
Sebuah peningkatan yang harus kita apresiasi.
Yang kedua juga yang berkaitan dengan masalah tadi beberapa keluhan, terutama yang di industri rotan.
Keluhan mengenai seretnya suplai bahan baku.
Di Sulawesi Tengah.
Nah, itu pengaruh.
Dan kita harapkan ini industri mebel, kayu, rotan, besi, bambu ini bisa.
Kita harapkan bisa tumbuh dua digit.
Karena tahun 2014 tumbuh hanya 4 digit.
Bisa 4%.
Ya, tumbuh 4%.